Beberapa bulan terakhir warga dan siswa sekolah di Desa Naum Pakam, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Harus menyeberangi sungai dengan rakit darurat untuk bisa sampai ke desa yang terdekat dengan sejumlah fasilitas publik.
Mereka terpaksa menggunakan rakit karena jembatan gantung yang biasa mereka lewati terputus.
Menyeberangi Sungai Petani dengan rakit ban untuk pergi dan pulang sekolah menjadi aktivitas rutin.
Bagi para siswa ini selama beberapa bulan terakhir.
Para siswa dan warga asal desa Namo Pakam di Kabupaten Deli Serdang ini.
Menggunakan rakit sederhana menyeberangi sungai selebar sekitar 20 meter untuk bisa sampai ke Desa Bekukul.
Desa Bekukul merupakan desa yang terdekat dengan sejumlah fasilitas publik dan jalan raya.
Setiap hari lewat dari sini?
Nggak takut Rangga lewat dari sini?
Sama siapa biasanya kalau ini, kalau nyebrang?
Banyak teman-teman ini baju. Banyak teman-teman.
Menarik sendiri pun bisa.
Meski tak dalam, arus Sungai Petani cukup deras.
Dibutuhkan tenaga cukup besar untuk menarik rakit menyeberangi sungai.
Menurut warga, memasuki musim hujan pada akhir Desember hingga Februari mendatang, tinggi air akan naik drastis.
Kalau nggak besar nggak berbahaya.
Kalau besar, mana bisa.
Itu kan sudah di betonnya itu.
Dulu bulan 12 inilah penghabisan.
Warga terpaksa menggunakan rakit karena jembatan gantung sebagai satu-satunya sarana penyeberangan terputus.
Pemerintah daerah sedang membangun jembatan permanen sebagai pengganti jembatan tersebut.
Proyek pembangunan jembatan di Desa Namopakam ini dijadwalkan selesai Desember 2000.
Yan Prabudi, Deli Serdang.